Dan saat ini kita telah terhubung melalui sambungan Skype dengan mahasiswa Indonesia yang berada di Irlandia,
Tubagus Iriandi Gunawan.
Selamat pagi waktu Indonesia.
Mas Arya, pertama saya penasaran berapa lama durasi berpuasa di sana dan bagaimana Anda serta keluarga menjalankannya.
Ya, selamat malam.
Dea dan masyarakat Indonesia semuanya.
Ya, saat ini Irlandia juga melakukan puasa dan durasinya lumayan lama, yaitu sampai dengan 18 jam dari pukul.

Selain durasinya yang lama, apa tantangan terbesar ketika melaksanakan puasa di negeri orang?
Tantangan terbesarnya ya lamanya itu ya.
Jadi kita biasanya sudah buka puasa pukul 6 sore, tapi kita masih harus melanjutkan sampai 2,5 jam ke depan.
Itu lumayan challenge juga untuk hari-hari pertama.
Tapi berikutnya setelah terbiasa ya tidak terlalu jadi kendala lagi.
Mas Arya, yang menarik juga yang bikin kita penasaran, apa saja kemudian rutinitas yang dilakukan untuk mengisi kegiatan selama bulan Ramadan di sana?
Ya, jadi sejak tahun 2017.
Sepengetahuan saya itu di Dublin itu komunitas Muslim menyelenggarakan yang disebut dengan Under One Tent.
Atau juga yang disebut dengan open iftar.
Itu ditujukan untuk mereka homeless people sebagai bentuk kepedulian untuk mereka karena.
Menyebabkan Irlandia tidak membangun terlalu banyak ruang lagi.
Sehingga terlalu banyak homeless.
Jadi itu bentuk kepedulian dari umat Muslim di Dublin, khususnya di ibu kota Irlandia.
Untuk pelajar sendiri, mahasiswa di Indonesia.
Biasanya kita tiap tahun ada buka bersama.
dan karena mahasiswa indonesia ini terpencar di bukhara irlandia
Terpencar di berbagai kota seperti Dublin, Cork, dan Galway.
Tahun lalu kita melakukan buka bersama di kota Galway.
Jadi semua mahasiswa yang tersebar di Irlandia.
Berkumpul bersama di Galway untuk melaksanakan buka bersama dan melakukan pengajian.
Lantas bagaimana respon dari masyarakat non-muslim di sana terkait dengan kegiatan Under One Tent ini, Mas Arya?
Namanya.
Banyak yang mengikuti.
Juga mereka juga melakukan fundraising dan sebagainya.
Untuk menjadi kesempatan berbagi kepada mereka yang kurang beruntung.
Terakhir Mas, ada yang ingin disampaikan tidak ke keluarga ataupun kerabat yang ada di Indonesia?
Tentu untuk istri saya, Dinda Tiara Nirumlasya, selamat menjalankan puasa.
Karena tahun ini baru pertama kita tidak menjalankan puasa bersama.
Semoga tahun depan bisa menjalankan puasa bersama untuk masyarakat Indonesia.
Semoga tetap istiqomah, tetap semangat.
Puasanya jangan kalah sama kita yang di Eropa.
Baik, terima kasih Mas Arya.
Mahasiswa Indonesia yang saat ini berada di Irlandia telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.